Beranjak ke topik lain, Ketua Umum Relawan Projo Budi Arie Setiadi mengatakan
Presiden Jokowi tidak campur tangan atau cawe-cawe di pilkada bulan November nanti.
Menurut Budi, Presiden Jokowi hanya menerima dan menampung aspirasi partai politik.
Untuk menempatkan tokoh yang tepat sebagai kepala daerah.
Budi juga bilang belum ada arahan khusus dari Jokowi soal pilkada.
Namun yang terpenting, katanya, tokoh yang bakal diusung Projo merupakan yang serius ingin membangun daerah.